Siapa sangka buah lokal Kota Malang dapat dikreasikan menjadi hidangan menarik dan mewah ala restoran.
Salah satunya adalah Apple Almond Crumble.
Penasaran bagaimana mengolah buah lokal ini menjadi hidangan mewah ala restoran? Berikut liputannya. Biasanya bahan masakan restoran sering
Dengan seorang koki di salah satu restoran di Surabaya ini. Di tangannya, beragam menu spesial justru terbuat dari bahan dasar.
Dari lokal. Salah satunya adalah buah apel Malang. Rasa buah apel yang asam dan bentuknya yang kecil justru menjadi kelebihan dalam resep rahasianya.
Ya, salah satu kreasinya adalah Apple Almond Crumble, yakni sajian apel dengan topping aneka rasa.
Bahan pembuatannya cukup sederhana.
Sediakan 10 buah apel Manalagi, 100 gram bubuk almond, 50 gram tepung terigu, dan 100 gram gula pasir.
Tak lupa sediakan juga 2 butir telur, 1 sendok teh bubuk kayu manis, dan 2 tangkai kayu manis.
Untuk membuatnya, pertama-tama, apel dibersihkan dengan air dan dilubangi bagian tengah buah untuk tempat adonan.
Setelah itu siapkan mangkuk dan masukkan mentega bersama gula pasir, bubuk kayu manis, dan telur.
Aduk adonan hingga rata.
Setelah rata, adonan dapat ditambahkan bubuk almond dan tepung terigu di dalamnya.
Setelah selesai, bahan-bahan tadi dimasukkan ke dalam lubang apel yang diberi potongan kayu manis di atasnya.
Tahap selanjutnya, bakar apel dalam suhu 180 derajat Celcius dengan waktu 15-20 menit hingga matang.
Selanjutnya hias apel almond dengan potongan biskuit dan taburi dengan gula halus.
Apple almond crumble pun siap dihidangkan.
Jadi ini kita pakai apel Malang, nanti apel Malang lagi, di mana rasa dari asam tersebut itu kita angkat dan kita kasih dengan kombinasi dengan almond.
Jadi manis dengan rasa.
Kayu manis, bumbu kayu manis ya, jadi aromanya tuh enak sekali.
Kandungan air di dalam apel membuat hidangan ini terasa segar dan renyah saat dinikmati.
Terlebih, makanan ini dipercaya memiliki banyak kandungan nutrisi bagi tubuh.
Seperti kalori, zat besi, kalsium, lemak, vitamin A, vitamin C, dan protein.
Enak dan unik.
Apalagi kombinasinya macam-macam ya.
Jadi contohnya tadi yang Big Apple itu ada rasa cinnamonnya.
Terus yang panna cotta itu creamy banget dan dipadu sama buah-buah lainnya.
Jadi memang kombinasinya tuh unik.
Nah, sekarang Anda sudah tahu bagaimana cara mengolah apel Malang yang murah menjadi hidangan nikmat dan mewah.
Dan tunggu apa lagi? Selain segera mencobanya di rumah.